Beres. Ternyata komputer itu memang sudah rusak.
Jadi, Nani mau menipu saya?
Dan kamu kenapa mau ditipu?
Bukan begitu, Ma. Nani kan teman baik saya.
Jadi saya percaya aja.
Dalam hal ini, nggak ada teman, nggak ada lawan.
Siapa saja yang bisa ditipu akan tertipu.
Selamat sore, Tante.
Mau belajar bersama Sona?
Enggak, Tante, sebenarnya saya ingin.
Wi, untung kamu datang.
Kalau mau bikin PR bersama Dewi, ajak dong.
Memangnya kita ada PR?
Biar gak ketahuan mama.
Gimana? Ada nggak?
Besok kamu mulai bekerja.
Di toko sepatu pamanku.
Oke, tapi ingat.
Dan Kak Soni tahu.
sony adikmu berhenti
Iya. Sony.
Belum pulang juga.
Sudah beberapa hari ini Sona pulang terlambat.
Sebentar lagi juga pasti pulang, Ma.
Selamat malam.
Saya mau tanya.
Apa Sona ada di situ?
Dewi nggak tahu.
Biar Mama yang bicara.
Dewi kan teman akrabnya Sona.
Masa Dewi tidak tahu ke mana Sona pergi?

masa dewi tidak tau kemana sona pergi
Tolong dong katakan yang sebenarnya pada Tante.
tolong dong katakan yang sebenarnya pada tante

tante benar benar jadi bingung
tante benar benar jadi bingung
Dewi.
dewi sudah dulu ya
Ya.
Sona, kamu dari mana sih?
Masa jam segini baru pulang?
Habis belajar, Mbak, rumah teman.
Bikin mama jadi bingung saja.
Kok Dewi nggak ikut?
Dewi kan habis.

Kamu tidak bohong.
Mandangnya gitu.
mama pandangnya begitu
saya kan jadi takut
Tambah 2.000. Kapan cukupnya?
Sudah berapa hari kerja, hasilnya cuma segini.
Pasti mau ajak saya latihan.
Kak Soninya ada, Mbak?
Non Sona lagi pergi tuh.
Tapi Den Sony.
Ada di dalam. Tunggu ya.
Silahkan duduk dulu ya.
Gimana nih gua? Udah rapi belum?
Udah. Lo kecil-kecil genit banget lo.
Den Sony sudah pergi tuh.
Kehadiran Sona sangat penting, Mbak.
Kalau Sulam sampai nggak ada,
Kami bisa repot nih.
Sebagai pengganti Non Sona.
Suara saya kan sudah dites.
Oke punya kan?
Suaramu memang hebat.
Persis kayak kaleng rombeng.
Kalau cuma suara lo doang sih.
Putus sama suara gue.
Saya bersedia lagi untuk dites.
Oke deh, kita coba aja dulu.
Sudah berapa hari ini kok.
Mama kelihatannya sedih sih.
Ada apa sih?
Itu karena ulah kamu.
Kamu punya masalah kan?
Tapi kamu nggak mau berterus terang.
Ini yang menjadikan Mama sedih.
Karena Mama merasa disepelekan.
Bukan begitu, Kak Sony.
Iya, tapi kan buktinya sekarang kamu sudah nyusahin.
Sudah berapa banyak uang yang kau kumpulkan?
Kau masih tetap berbohong pada Mama?
Berarti baru 5 hari, kan?
Uang yang kau butuhkan?
1 juta lebih.
Kalau setiap hari kau mendapat 2.000.
Kapan uang itu akan terkumpul?
Satu tahun pun baru kau mengumpulkan kurang lebih 720 ribu.
Tapi saya harus menggantikan komputer yang rusak, Ma.
Mama bangga mempunyai anak yang mau bertanggung jawab.
Kau berusaha sendiri.
Menjadi pelayan toko sepatu sepulang sekolah.
Hanya untuk mendapatkan 2.000 rupiah.
Mama tidak menyalahkan usahamu.
Tapi keterdiamanmu itu yang membuat Mama sedih dan cemas.
Kenapa kamu tidak berterus terang saja pada Mama?
Saya tak ingin menyusahkan Mama dan Kak Sony.
Berapa sih harga komputer itu?
Kurang lebih 2 juta.
Apa komputer itu kamu yang merusakannya?
Komputer itu masih baru.
Sewaktu saya gunakan, rusak.
Kenapa tidak diperbaiki saja?
Nani minta saya menggantinya dengan yang baru.
Mama akan bicara.
Padanya.
Ternyata komputer itu memang sudah rusak.
Jadi, Nani mau menipu saya?
Dan kamu kenapa mau ditipu?
Bukan begitu, Ma.
Nani kan teman baik saya.
Jadi saya percaya.

saya sudah berkembang
saya sudah berkembang
saya sudah berkembang
Nggak ada teman.
saya sudah berkembang
dalam hal ini

Saja yang bisa ditipu?
Kenapa saya bisa tertipu ya?
Kamu belum dewasa dan tidak waspada.
Jadi Sona tidak harus mengganti.
Ya ganti dong.
Untuk perbaikan komputer itu.
Biayanya separuh dari mereka.
Dan separuh lagi dari kita.
Kita pakai uang siapa nih, Mah?
Ya uang tabungan kamu sendiri.
Mama kan sudah menolong.
Meringankan beban kamu.
biar saya buka
buat bertemu statistics sama pemer online
siapa yang mentehankan

Latihan lagi nih. Iya.
nanti kamu duduk lagi
Selamat sore, Tante.
Selfie, ayo masuk yuk. Ayo. Masuk yuk.

Oke.
Sorry ya, setiap kalian datang, saya nggak pernah ada.
Nggak apa-apa, kami semua sudah tahu persoalan apa yang kamu hadapi.
Kami mengerti dan maklum kok.
Terus gimana soal pengganti saya?
Keputusan tempo hari sudah kami batalkan.
Kau masih tetap ikut bergabung.
Berarti saya nggak jadi diganti dong?
Kalau begitu, ayo deh kita latihan.
Oke deh, kita latihan lagi ya. Yuk.
Ruak mi. Lisoi, lisoi, lisoi, lisoi, lisoi. Oh, Paritu.
Oh.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Saya kan mau ikut latihan.
Suaranya kayak kalau rombeng begitu mau ikut latihan.